Terdakwa kasus pembunuhan Brigadir Yosua Ferdy Sambo mengakui bahwa perintahnya pada Richard Eliezer saat di rumah Saguling adalah menembak Brigadir Yosua Hutabarat.
Pernyataan tersebut disampaikan Ferdy Sambo saat ditanya oleh hakim dalam agenda sidang pemeriksaan terdakwa di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan pada Selasa siang. Marah. Kenapa niat untuk menghabisi korban dan tidak ada dalam pemikiran saya waktu itu. Saya cuma.
Ferdy Sambo mengatakan dirinya menanyakan kesiapan Richard Eliezer untuk menembak Yosua apabila terjadi perlawanan saat akan mengklarifikasi terkait pelecehan seksual. Mendengar cerita. Akhirnya saya sampaikan hal yang sama kepada Richard. Richard, kamu siap backup saya enggak pada saat saya konfirmasi ke Yosua? Apabila
Melawan, kamu siap nembak enggak? Kemudian Richard menjawab, saya siap Bapak. Selanjutnya saya perintahkan untuk ya kamu turun aja.